Ya, Idul Fitri sebentar lagi tiba.
Suasana menjelang Lebaran sudah terasa seperti mulai berlangsungnya tradisi mudik.
Yang menjadi ciri khas masyarakat Indonesia.
Tingginya jumlah pemudik turut mengundang pelaku kejahatan.
Hal ini tentu harus diwaspadai pemudik.
Yang akan melakukan perjalanan ke kampung halaman.
Mudik menjadi salah satu tradisi yang tidak bisa dipisahkan dengan perayaan Idul Fitri.
Setiap tahun, jumlah pemudik terus meningkat.
Kementerian Perhubungan memprediksi.
Masa mudik tahun ini akan diramaikan oleh 26 juta pemudik.
Tidak mengherankan jika hal ini mengundang tindak kriminal.
Terutama di tempat umum seperti terminal dan stasiun.
Jadi dengan penipuan-penipuan atau modus pembiusan.
Dengan menyodorkan makanan atau minuman kepada calon penumpang tadi.
Kemudian mereka melakukan aksi.
Si korban dalam keadaan tidak sadar.
Dan kemudian dengan cara hipnotis untuk memanfaatkan.
Seperti pemeretelan terhadap perhiasan-perhiasan.
Yang dipergunakan oleh calon penumpang.
Kepolisian mengakui meningkatnya kriminalitas.
Dipengaruhi banyaknya jumlah pemudik.
Pihaknya pun sudah menyiapkan petugas.
Untuk melakukan pengamanan pada masa mudik.
Kita di tempat terminal-terminal itu.
Kita siapkan personil di sana yang mana nanti gabungan.
Gabungan di terminal itu ada TNI Polri dan Dinas Perhubungan.
Untuk mengantisipasi bahwa masyarakat apabila ada yang melapor ataupun apa.
Itu tetap langsung ditangani di terminal tersebut.
Jadi kita tetap tidak akan melawan satu pendapat.
Tetap laporan-laporan dari masyarakat yang ada di situ.
Baik kecopetan ataupun apa, kita tetap ada. Baik.
Baik dari intelnya atau reskrimnya tetap ada.
masyarakat yang di tempat terminal ini
Masyarakat yang berencana mudik menggunakan kendaraan umum.
Diimbau agar selalu waspada.
Bagi Anda yang akan mudik menggunakan kendaraan umum,
Tentunya harus lebih waspada.
Mengingat tingginya angka kriminalitas jelang mudik.
Untuk itu saya akan memberikan beberapa tips.
Yang bagi Anda mungkin bermanfaat.
Untuk mudik menggunakan kendaraan umum.
Pertama, pastikan Anda membeli tiket di loket resmi.
Hindari calo untuk memastikan keaslian tiket yang dibeli.
Kedua, tidak menerima makanan ataupun minuman.
Dari orang yang baru dikenal.
Siapkan sendiri perbekalan yang diperlukan.
Ketiga, membawa barang seperlunya dan tidak berlebihan.
Demi kenyamanan perjalanan Anda.
Terakhir, berdoa sebelum berangkat.
Agar selamat sampai tujuan.
Franky Wijaya, Bandung.